Biarin nih orang kayak gini lebih baik mampus daripada hidup nyusahin orang.
Bro, lo jangan jadi kompor, lo bantuin ya. Agak deh, friend ya, tangan aye nih. Aduh, nggak pantas.
Mukulin kayak begini nih. Ayo nggak demen main keroyokan. Bagus, emang begitu laki-laki yang sejati.
Nggak kayak abang lo tuh main keroyokan. Emang serigala main keroyokan?
Sama gua. Lu kira gua takut? Demi cewek kayak begini gua kagak takut sama lu tiga. Yo, asal lu tahu ya, gua ini lakinya dia. Aduh, bener lakinya, Bang. Benar. Saya tadi bercanda. Bukan. Maksudnya mau
Nolongin tuh ada tisu di situ.
Jangan kurang ajar lu. Enggak. Sorry, sorry, sorry, Bang. Sorry, sorry.
Aduh, aduh, aduh. Gua nggak suka bini gua dipeluk-peluk. Gua kira bini gua jablay. Iya nih Bang Tommy. Sok kegantengan.
Banget sih dia meluk-meluk aku, nyium-nyium aku lagi.
Kamu nggak apa-apa, sayang? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ampun, Bang. Ampun, ampun. Ampun.
Ini Maisaroh, uangnya Ibu Wawan udah bayar 200.000.
Ibu Lala udah lunas nih.
Wah, hasilnya lumayan loh, Kak. Alhamdulillah ya.
Eh, anak Umi pinter-pinter.
Ini kue pesanannya Ibu Gatot, tahu kan yang di kampung sebelah?
Mi, kue kita sudah sampai ke desa sebelah.
Ya, alhamdulillah, kita wajib bersyukur sama Allah Subhanahu wa taala atas rezeki yang dilimpahkan ini ya. Iya, Umi. Oh iya.
Umi udah ada ide buat bantuin Mpok Eti sama Mpok Neneng.
Ya sebenarnya Umi sih ada ide untuk ngajakin istri-istrinya Bang Kardun itu untuk bantuin kita buat kue sama masarinnya.
Ya kali-kali aja dia kan dapat pesanan kue juga.
Kalau gitu Farid juga setuju tuh, Mi. Ide bagus.
Iya Umi, Sarah juga setuju banget kok.
Tapi bagaimana caranya ya? Tahu sendiri kan istri-istri Bang Kardun itu seperti apa.
Takutnya ntar kita ajak malah salah paham, malah tersinggung.
Iya juga, Mi ya. Tapi nggak ada salahnya kok, Mi.
Kalau mau dicoba, siapa tahu aja mereka emang mau.
Iya, Mi. Bagaimana dengan pinjaman dari keluarga Haji Sulam? Apa udah terkumpul uangnya?
Alhamdulillahirobbilalamin, dengan banyaknya pesanan-pesanan kue.
Diam, diam, diam, diam.
Apaan sih lo? Kalah sama si Raun lo jerenges banget sih jadi laki-laki diam.
Biar tarik napas, diam.
Mau gue obatin?
Ih, giliran ngejar cewek aja pinter.
Kena batunya mewek gitu.
Eh, Edi Suketi.
Gue babak belur gini bukan gara-gara ngejar cewek.
Tapi gue nolongin ibu-ibu yang dijamret, lo tau.
Abang kan jawara. Masa sih sama jamret satu aja Bang kalah? Sampai banyak kayak gitu tuh.
Kurang ajar lo. Satu kejabret lagi.
Maaf, maaf kate tiga.
Penjamretnya. Tahu nggak? Tiga penjamret.

Heran ya, gue tuh heran banget ya sama lu deh, Bang.
Muka lu tuh kan jelek banget nih bang ya. Potongannya jelek banget.
Tambah benyok-benyok kayak gini. Aduh, tambah jelek ogah banget gue ngeliat muka lo deh, Bang.
Waktu abang udah ngeberesin 3 pejamret.
Tiba-tiba datang satu pejamret lagi temennya.
Dia teriakin abang.
Lu, pejamretnya, pejamretnya.
Tahu-tahu datang orang-orang banyak dan langsung ngegebukin abang.
Abang dimasain hancur babak belur, sial ini.
Tenang aja lo. Mana orangnya? Pokoknya.
Orang kalau udah kena tangan gue, bakal kapok seumur hidupnya.
Sakit hatinya Muni jadi keobat.
Nganterin kue-kue.
Banyak banget. Alhamdulillah ya, Rum. Iya, alhamdulillah.
Bah, lihatnya tadi si Mariam dagangan kue keringnya laku besar.
Dagangannya kagak laku-laku dari kemarin kue keringnya.
Udah deh Mi, kita jangan ngalihin masalah dulu nih.
Kita fokus pada masalah si Kardun yang hampir merusak rumah tangga kita, Mi.

Perih, aduh, perih banget. Lu pakein apa sih? Perih banget ya.
Pakai parem kocok.
Lu nenek marbonen goblok.
Iya, ngatain gue goblok.
Muka gue bukan keseleo.
Ngapain lu pakein barang kocok?
Muka gue ditonjok orang.
Gue mana tahu.
Gue cuma tinggal makan tuh.
Ngasih tuh sebuntelan itu tuh.
Gua cuma makan doang ke lu.
Ini pokoknya.
Lu nyari gara-gara aja sama gua lu.
Bang, parang kocok itu bukan buat kaki keseleo aja, Bang.
Tapi buat muka abang yang bonyok-bonyok.
Biar mukanya bagus.
Kayak tomat tuh merah tuh.
Aduh, emang bini goblok lo.

Kagak ada terima kasihnya malah ngata-ngatain gua.
Blok. Gua Usman kagak sembuh lo.
Panas banget ya.
Besok petualangan kita bakal mulai ya.
Lu mesti menang.
Sebab taruhannya gede.
Gue jamin lu pasti menang.
Karena lu jalu yang tersayang.
Lu berdua mau ikut lomba juga?
Ya udah tenang.
Ntar kalau ada lomba burung, gue ikutin.
Tapi lu mesti menang, ya.
Sebab kalau lu gua.
Si perempuan itu ngapa jadi ke sini sama Muhyiddin?

Nah, ini dia nih. Ini dia yang kemarin nipu gue nih, Bang, nih, Bang.
Ini dia, Bang.
Kagak salah lagi nih.
Gue tau nih orang nih ya.
Biar mukanya babak belur kayak begini nih.
Dia yang udah nipu gue, udah ngebohongin gue.
Dan udah ngerayu gue.
Dasar kurang ajar lu ya.
Dasar penipu.
mut mut eh
Ada apaan sih tuh abang?
Pak Haji Muhyiddin.
Masya Allah, ada apa lagi sih tuh Bang Kardun?
Sama siapa lagi ribut?

Ini nipu gue.
Kardun, lu tukang tipu lu ya.
Orang miskin pakai belaga punya minimarket segala.
lu gak kebukin lagi
Stop kagak lo?
Berhenti gak lo?
Mpok, dengerin ya.
Yang udah nipu gue.
Udah ngerayu gue, tau kagak?
Ini lu kan ya yang ngaku-ngaku udah haji dua kali.
Ternyata lu yang nipu gue lu ya.
Dasar kurang ajar lu ya.
Kerjaan lu cuma ngangonin ayam sama burung aja.
Belagu lu ya. Emang.

bang kemarin sama canggono sekarang sama kita

lu boleh lu boleh
Sekarang sama kita. Sekarang lagi sama dia nih.

Lu ngapain, Kak?

hajar patahin kakinya sekalian
Rasain lo ya, playboy cap kadal buntung.
Hajar, patahin kakinya sekalian.
Biarin nih orang kayak gini lebih baik mampus daripada hidup nyusahin orang.
Bro, lo jangan jadi kompor.
Lo bantuin.
Agak deh friend ya tangan aye nih.
Gak pantas mukulin kayak begini nih.
Aye nggak demen main keroyokan.
Bagus, emang begitu laki-laki yang sejati.
Nggak kayak abang lo tuh main keroyokan.
Emang serigala main keroyokan.
Ini.
Muka gua udah banyak jadi tambah banyak nih. Ntar gua kagak ikut lebaran. Bego lu ah.
Kagak ada lu kayak lu orang.

Ya.
kagak ada lebaran
Sialan.

sialan banget tuh dia lari
Kabur dia, Mi.
Ngancam gua lagi dia, Mi.
Be, gimana tuh?
Dia ngancem Muhyiddin, gimana?
Pokoknya ayah gak mau tahu deh.
Babe mesti kelarin sekarang juga nih.
Tuh si Kardun tuh.
Karung butut jelek jelek.
Beres itu sih.
Asal lo robah kelakuan lo.
No, adek lo no, si Mahmud ilmu agamanya tinggi tuh.
Orang suka nyolongin duit gue di kasir juga.
Tinggi lagi, pret.
Ya elah, Pok, ntar hitungnya gampang.
Jatah warisan aye kan banyak.